Gabungan dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta, Polri dan juga Tentara Nasional Indonesia.
Membagikan surat peringatan kedua di permukiman Pasar Ikan di Penjaringan, Jakarta Utara.
Warga yang mendapatkan surat peringatan kedua dari petugas langsung menyobek surat itu.
Dan mereka menyatakan penolakan juga meminta ganti rugi.
Itu cara untuk protes itu ya.
Ya, bentuk protes.
Dan Rabu pagi petugas gabungan pemerintah DKI Jakarta, Polri dan TNI.
Kembali melakukan sosialisasi kepada warga Pasar Ikan Penjaringan, Jakarta Utara.
Dengan memberikan surat peringatan kedua.
Namun mereka yang menerima surat peringatan kedua langsung marah, mereka menyobek surat itu.
Warga menilai pemerintah DKI Jakarta telah membohongi mereka.
Menurut warga sendiri sebelumnya pemerintah berjanji tidak akan menggusur kawasan itu dalam waktu dekat.
Karena masih menunggu kesiapan rumah susun untuk relokasi.
Bahkan warga juga akan mendapatkan uang kerohiman atas bangunan yang dibongkar oleh pemerintah.
Kita kena SP1, kan belum dapat SP2.
Pokoknya yang di daratnya tidak ada dapat SP.
2. Dia ngomong begitu.
Kita punya rekaman.
Kita punya rekaman.
Perjanjiannya ini tidak kena.
Tidak kena.